Pabrik pembuatan rambut palsu di kawasan Berikat Nusantara Cilincing, Jakarta Utara terbakar.
Sejumlah karyawan pabrik pun menangis histeris karena tempat mata pencariannya ludes dilalap si jago merah.
Kepulan asap tebal terus membubung tinggi dari sebuah pabrik pembuatan rambut palsu di kawasan Berikat Nusantara, Cilincing, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Petugas pemadam kebakaran kesulitan menembus titik api karena tebalnya asap dan angin kencang.
Banyaknya barang-barang yang mudah terbakar membuat api juga sulit dijinakan.
Menurut karyawan, saat peristiwa kebakaran tidak ada aktivitas di dalam pabrik karena libur sejak Jumat kemarin dan belum diketahui pasti penyebab kebakaran tersebut.
Hingga 3 jam, api belum bisa dipadamkan petugas pemadam kebakaran.
Itu bagian apa tuh? Pabrik bagian wig. Wig. Pengolahan wig itu? Iya, pengolahan. Oh gitu. Tadi lagi ada kegiatannya di sini, Mas.
Nggak ada sih, lagi libur dari hari Jumat.
Oh, dari Jumat.
Nah, ini penyebab apinya?
Tahu dari mana? Kita kurang tahu juga ya, katanya sih ada yang meledak atau kayak gimana.
Oh gitu. Tapi ada yang jaga nggak penjaganya di sini?
Ada sih security, kita juga dapat kabar dari security doang. Kerja di sini.